Baik dari sidang pleno, komisi, dan sidang-sidang khusus.
Tapi kalau barang-barang dalam negeri.
Jadi betul-betul misalnya setiap kali kita memesan makanan dari rumah.
Sangat ringan tangan untuk membantu gitu ya.
Maka akan terjadi berbagai macam konsekuensi yang mengikuti.
Scamwatch telah menerima ratusan laporan penipuan amal palsu.
Dulu sempet kayak, "Jal, coba aja kita nyari kuliah gini gini.
Yang dilengkapi juga dengan identitas yang jelas.
Bebek, ayam sama ikan juga.
Jadi saya tentu harapkan terutama ibu-ibu untuk ya punya kewajiban lah untuk membawa anak-anaknya.
Mas Adi kan sekarang ini apa ya, masa-masanya beauty contest begitu ya, mencari calon yang cukup seksi untuk kemudian diusung.
Dengan inspirasinya dari Jumeokbap.
Dibantu suaminya yang bekerja mencari udang di pesisir Sungai Luar.
Kita mau menikah, kesiapan mental.
Nah, ini kan penyajian sambelnya custom ya Bu ya.
Salah satunya Leni dan suaminya.
Langsung kita lakukan penangkapan.
Karena wah banyak terlalu sibuk, stres, tidak ada waktu dan lain sebagainya.
Termasuk salah satunya adalah pemilik dari hewan liar tersebut atau harimau tersebut.
Tentu hal ini energi consumption-nya sangat tinggi.
Kecenderungannya ada lendir gitu ya karena kena kena air, terus teksturnya lembek atau seperti apa?
Insulin dulu, kamu cek dulu untuk cek gula darah.
Saya menemukan jawaban mengapa kuah kaldu hotpot Mongolia tidak terlalu kental.
Kita ingin menjadikan atau ingin mempertahankan.
Kadang punya nama besar saja tidak cukup kalau memang tidak punya dukungan partai.
Kalau yang disiapin paling pakai masker terus ya, habis itu bawa hand sanitizer, disinfektan juga, tisu basah, dan lain-lain lah.
Meskipun saat itu membawa bencana 17 orang meninggal.
Itu enak juga, lumayan sih dari harga sama rasanya. Terus juga ini baru nyobain yang.
Selanjutnya, tepung beras ketan yang sudah halus dimasukkan dan diaduk hingga merata.
Bulan Maret April itu kita tidak menentu perasaannya.
Zakat yang memang dari penghasilan yang belum pernah ditunaikan.
Dan Rp70.000 untuk kualitas super.
Siapa kemudian yang berpeluang unggul dalam pemilihan gubernur Jakarta?
Ataupun belakangan ada juga yang akan memunculkan misalnya nama ketum PSI Kaisang gitu untuk maju di Jakarta.
Kira kira di antara sekian begitu banyak nama.
Ya mau tidak mau kalau memang.
Riko Ardiansah, Sidoarjo, Jawa Timur.
Seperti Cody Filipino dan pasangannya yang telah melampaui batas.
Ternyata apa ya, banyak juga loh kompetisi-kompetisi yang seru juga gitu.
Oke, kita tunggu bagaimana dinamikanya nanti.
Kenapa? Apa korelasi lingkar pinggang yang semakin melebar dengan semakin meningkatnya posibilitas menderita diabetes?
Tetapi hanya diperoleh satu tahun sekali.
Ya, kemudian modest modest.
Namun demikian, kita juga tidak mau bersaing dengan para pelaku usaha, para teman-teman peternak.
Masa pemerintah tidak bisa? Ya harus bisa dong. Gitu.
Kita ada 21 saus. 21.
Dan dibawa ke Kalimantan atau ke Samarinda.
Terima kasih Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah Kombes Pol Agus Suryo Nugroho sudah berbincang dengan kami.
Ini sudah sangat mengurangi beban TPA.
Tapi itu pun tentunya.
Berada di pegunungan Swiss.
Diskusi yang dilakukan, diskusi terbuka. Diskusi yang terbuka.
Oleh karena itu ini kan kerjasama nanti ada Kemendag, ada Kominfo, ada UMKM ya.
Maka kemudian bakatnya itu menjadi maksimum.
Pasti tentu saja mengedukasi ya orang tua yang memiliki anak dan remaja yang menyandang.
Apa namanya di Jakarta yang basis apa ya, event mobil listrik lah gitu ya.
Apakah di cover oleh BPJS khusus untuk tipe 1 ini bagi anak?
Itu sebenarnya bisa memanfaatkan si penghasilan yang dia peroleh.
Polda Jawa Tengah dalam memberlakukan skema baru ini. Di samping saya sudah ada Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah, Komisaris Besar Polisi Agus Suryonegoro.
Ya, memang kalau kita lihat.
Itu baru banyak sekali game dan sebagainya.
Bukan newcomer, bukan pendatang baru.